Di Depok, Jawa Barat, toko busana muslim mulai diserbu pembeli perempuan. Salah satunya toko
Busana muslim di sebuah mal di kawasan Cibubur, Depok. Warga sengaja membeli baju muslim sebelum
Ramadan agar mendapatkan harga yang terjangkau dan bisa lebih leluasa memilih pakaian. Modelnya tuh stylish, warnanya beraneka ragam, terus aku suka banget sama warna-warna.
Pemilik toko hijab Istafiana Candarini mengaku menjelang bulan suci Ramadan tahun ini ada
Hoftang Bandung juga mulai ramai didatangi warga. Kebanyakan
pembeli pembelian toko ini dikumpulkan dengan pakaian model yang terjangkau dan berbeda dengan
Dan motif. Kisaran harga sajadah mulai dari

Juta rupiah. Sebagian masyarakat sengaja berbelanja perlengkapan ibadah sebelum Ramadan.
Tiba agar terhindar dari kemungkinan naiknya harga. Pertama, tidak berdesak-desakan. Kedua, tidak kita
Tidak lapar ya. Ketiga, lebih murah kalau lebih awal. Lebih santai ya dibandingin ntar.
Kan penuh. Harganya juga harganya lebih murah. Kalau nanti kan pasti suka ada penaikan. Sementara itu,
Nuansa Ramadan makin terasa 2 hari menjelang datangnya bulan suci Ramadan. Umat Islam pun mulai
Melengkapi segala kebutuhan selama pelaksanaan ibadah puasa, termasuk sajian pelengkap saat
Berbuka puasa. Salah satunya adalah kurma. Karena dari segi agama memang sunahnya kan kita berbuka.
Dengan kurma. Kemudian dari segi kesehatan, memang kurma itu manis, tapi tidak menjadikan gula darah.
Salah satu pedagang kurma di Jalan Samanhud, Jember, Jawa Timur ini mengaku mengalami
Peningkatan penjualan jelang Ramadan. Untuk peningkatannya sampai berapa? Peningkatannya untuk tahun ini.
Safawi, Ajwa, dan Sukari masih paling yang diminati masyarakat. Selain rasanya yang
Manis, harga jenis kurma-kurma tersebut juga terjangkau. Tim Liputan CNN Indonesia.